Ya Allah, apa aku sanggup?
Bisa kita mulai, Dok?
Maaf kalau saya bukan tidak menghormati perasaan dokter yang baru saja kehilangan.
Tapi Aida menunggu, dokter.
Kalau dokter tidak sanggup.
Untuk mengoperasi jantung Aida.
Karena berkaitan dengan tunangan dokter.
Saya mengerti, dokter.
Untuk mencari dokter lain.
Untuk menggantikan Anda.
Baik saat aku hidup.
Maupun saat aku meninggal nanti.
Saya yang akan mengoperasi Aida.
Kalau ada orang.
Jantung Meida ke tubuh orang lain.
Orang itu harus saya.
Ibu nggak perlu khawatir.
Saya nggak akan mengecewakan ibu.
Ibu, gimana keadaannya Aida, Bu?
Apa Edo baik-baik aja, Bu?
Sekarang ini Aida sedang dipersiapkan.
Untuk menjalani cangkok jantung.
Kebetulan ada donor jantung.
Yang bisa menggantikan jantung Aida.
Yang sudah rusak.
Saya akan beritahukan Pak Firman ya.
Terima kasih ya Allah.
Semoga Aida baik-baik aja.
Aku
ini sangat menjujur kini
Aku
Apa aku sanggup?
Bisa kita mulai, Dok?
Ya, kita mulai sekarang.
Mereka masih ditangani oleh dokter, Tante.
Kita juga masih belum tahu keadaan mereka seperti apa.
Tolong anterin tante ke sana.
Ternyata jantungnya sangat.
Ini benar-benar mukjizat dari Allah, dokter.
kita mulai sekarang
Jantung kamu, Meida.
Di dalamnya banyak kenangan tentang kita.
Di dalamnya ada aku.
Aku harus mencangkoknya ke tubuh orang lain.
Tapi semua ini.
Adalah keinginan kamu.
Baru.
jangan lupa khimpum

Untuk polisi.
Tidak ada.
Reaksi, dok.
Enggak.
Jantung ini adalah satu-satunya bagian dari diri Meida yang masih hidup.
Jantung ini harus berdetak lagi.
Sepertinya operasi ini gagal, dok.
Jantung ini harus berdetak.
Semoga operasi ini berhasil ya Allah.
Bisa selamat kembali.
Berikanlah Aida kesempatan untuk tetap hidup lebih lama lagi.
Anggaplah ini doa seorang ibu untuk putrinya, ya Allah.
Jantung kamu kembali berdenyut, Meida.
Tolong siapkan alat picu jantung.
ya allah zahat

Pak Dokter, gimana keadaan Nafa dan Indira, dok?
Iya dok, bagaimana keadaan anak-anak saya?
Maaf, Bu. Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi Allah sudah berkehendak lain.
Salah seorang dari putri kembar ibu.
Kami tidak dapat menolongnya.
Siapa yang nggak tertolong?
Sudah dibawa.
Ke ruang perawatan.